Pemerintah melalui Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif.
Bekerja sama dengan industri pariwisata.
Dalam menyediakan akomodasi dan transportasi.
Bagi tenaga kesehatan yang berjuang merawat pasien COVID-19.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Wisnu Tama Kusubandio menyatakan.
Fokus utama pemerintah dalam masa tanggap darurat ini.
Adalah penanganan dan pencegahan penyebaran COVID-19.
Namun, di sisi lain juga berusaha menjaga keberlangsungan industri pariwisata.
Salah satunya perhotelan dan transportasi.
Adapun sejumlah hotel telah disiapkan untuk memberikan layanan terbaik.
Bagi para tenaga medis.
Namun tentunya ada standar kesehatan yang baik yang harus dijalankan oleh pihak hotel.
Kurang lebih ada 1.300 tenaga medis yang sudah kita bantu dari berbagai rumah sakit di Jakarta dulu terutama, karena kan Jakarta adalah epicentrum daripada COVID-19.
Ini, sehingga modeling ini juga penting.
Modeling sistem kerjasama antara hotel, transportasi, dan rumah sakit itu sendiri, sehingga.
Model ini yang bisa kita pakai nanti di tempat-tempat lain.
Bantuan akomodasi dan transportasi bagi tenaga medis ini.
Disambut baik oleh pihak rumah sakit.
Bantuan ini terus terang memberikan arti yang sangat besar bagi kami.
Maupun tim perawat dapat bekerja dengan tenang.
Dan juga transportasi ke rumah sakit kita ini.
Sehingga kami dapat memberikan pelayanan maksimal.
Karena akomodasi dan transportasinya lancar.
Adapun kehadiran tim medis yang menginap.
Tentunya juga memberikan dampak yang positif terhadap operasional hotel.
Mengingat sejak virus corona merebak,
Industri pariwisata, khususnya perhotelan, sangat terdampak.
Tim Liputan CNN Indonesia.